Pasca temuan suspek Omikron dan klaster COVID-19.
Dua RW di Kelurahan Krukut, Taman Sari, Jakarta Barat.
Mulai memperketat protokol kesehatan.
Sebanyak 13 orang warga rukun warga 02.
Yang sebelumnya mengikuti tracing fase pertama rapid test antigen.
Kini telah dinyatakan positif COVID-19.
Aturan keluar masuk bagi warga kini diperketat.
Warga wajib memiliki surat keterangan pengurus RT dan RW.
Serta hasil rapid antigen.
Pasca temuan seorang warga suspek positif Omikron.
Penyemprotan disinfektan pun rutin dilakukan.
Untuk meminimalisir penyebaran virus.
Dari hasil tracing, 36 warga di dua RW dinyatakan reaktif COVID-19.
Karena adanya temuan varian Omikron.
Ke-36 warga yang reaktif langsung dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran.
Dari hasil tes PCR sebanyak 13 warga yang belum
Yang sebelumnya reaktif dinyatakan positif COVID-19.
Sementara itu, 23 warga sisanya masih menunggu hasil.
Tracing lanjutannya kemarin sudah dilaksanakan 2 kali.
Besok jam 9 akan dilaksanakan tracing kembali.
Bersama bantuan dari puskesmas kecamatan.
Dan tenaga juga dari Kapolsek Koramil.
Dari Koramil dan Polsek Taman Sari dan Kecamatan.
Ada 36 kasus warga yang terkonfirmasi.
Jadi dibedakan antara yang positif.
Jadi dalam melaksanakan swab itu warga.
Masing-masing warga dua kali swab.
Yang satu swab antigen, swab PCR.